Keinginan Polri untuk memiliki kesebelasan seperti TNI akhirnya Minggu sore resmi terwujud.
Ini setelah Kapolri Jenderal Badrodin Haiti melaunching tim Bhayangkara Surabaya United di Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Tim ini merupakan hasil merger PS Polri dengan kesebelasan Surabaya United.
Merger ini membuat PS Polri bisa langsung masuk ke level tertinggi Indonesia Soccer Championship atau ISC.
Tim dengan seragam merah, hijau, dan kuning ini hanya memasang target masuk lima besar.
Jadi saya berharap nggak buru-buru dulu karena ini kan baru merger.
Jadi target saya 5 besar, tapi saya belum bicara dengan pihak Polri ya.
Karena saya kan juga lihat perkembangan, jadi kita bikin target bukan asal ngomong, tapi lihat peta kekuatan teman-teman juga, karena hampir lengkap.
Kapolri Jenderal Badrodin Haiti berharap kehadiran kesebelasan Bhayangkara Surabaya United dapat menyegarkan dan meningkatkan persepakbolaan Indonesia.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.